Di tahun 2020, mengeksplorasi warna rambut kerap menjadi alternatif untuk mengisi waktu di tengah pandemi.
Warna-warna rambut pastel hingga warna yang mencolok ala neon menjadi pilihan populer.
Seperti para pesohor dunia yang langganan memilih warna-warna ini.
Ada Rose Blackpink yang kerap mengecat rambutnya dengan warna-warna pastel yang lembut.
Seperti merah muda atau Lisa Blackpink dengan warna biru muda keabu-abuan atau ash blue. 저기, 저기요, 저기요. I'm not your.
Sementara untuk warna rambut neon sudah menjadi ciri khas penyanyi muda asal Amerika Serikat, Billie Eilish.
Billie tidak ragu untuk mengecat rambutnya dengan warna hijau terang yang mencolok.
Memasuki tahun baru 2021, meski di tengah pandemi, tak ada salahnya bagi Anda mencoba dua warna populer ini.
Baik warna rambut pastel atau neon.
Yang dilakukan Ines Setiati misalnya, yang mencoba mengecat rambut dengan warna pastel ash grey yang banyak digandrungi artis K-pop.
Warna rambut barunya ini dapat menambah kepercayaan dirinya.
Karena aku ngerasa cocok.
Udah sekian lama ini kan selalu ngecat rambut dari zaman kuliah gitu ya, nyoba berbagai macam warna.
Kayaknya akhirnya menemukan yang cocok ya warna ini gitu.
Jadi ngerasa lebih cerah, lebih bersih.
Di muka tuh pas gitu.
Berbeda halnya dengan Nita.
Pilihan warna rambut neon yang lebih mencolok dengan perpaduan empat warna.
membuat dirinya merasa lebih ceria menyambut dua ribu dua puluh satu
2021. Warna neon itu, ini aku request minta 4 warna.
Karena terlihat ya pembawaannya jadi lebih ceria gitu.
Kita kan mau nyambut 2021 nih.
Supaya lebih colorful lagi.
Warna pastel dan neon memang masih menjadi tren pada 2022.
Walau keduanya berbeda.
Warna pastel mengarah pada warna yang dicerahkan seperti violet, ash, coklat muda, dan pink.
Sementara warna neon cenderung lebih terang namun memberi kesan yang lebih menyenangkan.
Awalnya dimulai dari holiday color biasanya anak-anak sekolah tuh atau anak kuliah.

dia yang minta warna neon
Ingin penampilannya dia lebih berani, lebih bright.
Nah, awalnya dari situ.
Jadi memang neon color dan ash color ini atau pastel color ini sedikit dua hal yang berbeda.
Tapi dua-duanya membutuhkan level warna undercoat yang lumayan tinggi gitu loh.
Pengamat fashion Karen Delano juga mencoba warna rambut pastel pink untuk menyambut tahun baru.
Ia menilai warna rambut bisa ditonjolkan sebagai fashion di tengah pandemi dengan banyaknya kegiatan.

pengamat fashion karen delano juga mencoba warna rambut bisa ditonjolkan sebagai fashion di tengah pandemi dengan banyaknya kegiatan virtual
Explore rambut tuh akan menjadi sesuatu yang sangat menyenangkan.
Karena apalagi di saat pandemi ini kan kita harus di rumah aja, work from home gitu.
Jadi kalau saya sedang memberikan apa ya kayak webinar, mereka bertanya apa ya yang harus bisa ditunjukin ya, rambut, aksesoris, ya kan kacamata.
Nah, di awal tahun 2021 ini, Anda sudah siap mengganti
Penampilan dengan mengubah warna rambut? Novanaya Antaka, Muhammad Wahyudi, Jakarta.